Fix, gak ada apa-apa.
Kayaknya Jinny kenal deh.
Ini suara langkah kakinya siapa?
Jinny dalam bahaya nih.
Dia mau ngerjain gua nih.
Dia mau main-main nih sama gua nih. Hah?
Oke, emang bener ya apa yang dikatakan sama Belo itu? Hah?
Kalau kamu itu diculik sama jin.
Udah gitu kamu disihir sama jin.
Jadi apa tuh manusia liliput.
Mendingan kamu ngaku aja sama Momi.
Nanti biar Momi suruh Popi mecat itu Junaidi.
Nggak boleh begitu sama orang.
Nanti rezeki kita nggak berkah.
Kalau banyak ngomong itu pasti salah.
Udah, ngaku aja sama Momi.
Nggak inget apa-apa gitu.
Lapak kita dibajak sama mereka.
Ini benar-benar lancang.
Apa nggak salah?
Kamu harus pergi dari sini.
Sebelum kalian.
Di sini terlalu banyak pengganggunya.
Jangan pergi, Uping.
Aku tidak demen kamu berada di sini.
Aku sudah bicara baik-baik.
Kalau kamu tidak mau juga.
Kita menggunakan kekerasan.
Kabur aja.
Kembal kempil kembal.
biar lempar ke adem

Daripada Jinny ngarepin jin-jin yang tong kosong nyaring bunyinya itu, mendingan Jinny cari aja.
Tekonya sendiri. Tuet, tuet, tuet, tuet. Tuet, tuet, tuet, tuet, tuet. Om Jin, Om Jin nyium bau sesuatu nggak? Ah, ini mah bau biasa, bos. Maksud Om Jin? Tot, tot.
Bau napasnya jin atau setan yang menempati tempat baru, Bos Jun.
Mainannya ntar dulu. Cari dulu sekarang. Siap, Bos.
Anak buah bos.
Kenapa itu yang dipukul?
Cepet, cepet, cepet.
Aku nggak mau perang sama kamu.
Kita bersaing secara sehat.
Kita bagi wilayah ini.
Siapa yang melewati?
Kamu sebelah sana.
Aku sebelah sini.
Ngapain tuh Popi kayak gitu?
Kita ini sedang berhadapan dengan
Itu bukan.
Teroris, Poppy.
Zaman sekarang itu.
Sudah nggak ada yang namanya jin.
Jin itu sudah takut sama manusia.
Sudah dijadiin celana.
Orang-orang sekarang itu sudah banyak.
Jadi jin.
Dia jadi Poppy.
Jangan minta anterin Momi ya.
Minta anterin Popi aja ya.
Sana cepet anterin.
Handsome yang Mommy kasihan.
Ya udah, minum sana Pogi.
Popi yang berangkat.
Kalau ada teroris.
Kalau Jinny berubah aja kali ya jadi dia?
Kok mukanya bisa mirip banget ya sama Jinny?
Berasa kayak ada yang ngeliatin ya.
Tapi gak ada siapa-siapa sih.
Gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa.

Suara langkah kakinya siapa?
Dia mau ngerjain gua nih.
Dia mau main-main nih sama gua nih. Hah?
Kalau Jinny masuk ke dalam,
Terus Jinny berubah deh.
Jadi yang kayak di situ tuh.
Ada apa, Kak?
Bantuin Kak Raya dong, Jun.
Di kamar Kak Raya.
Ada yang mukanya percis banget kayak Kak Raya.
Jangan-jangan itu jin.
Itu Jimmy yang menyamar jadi Karaya.
Itu benar-benar mirip Kak Raya.
Usirin dong ke kamar Kak Raya ya.